KPU tegaskan tidak ada perpanjangan waktu untuk proses tahap pertama.
Melengkapi berkas pendaftaran parpol calon peserta pemilu 2024.
Hingga Rabu 18 Oktober kemarin, ada 14 partai yang dinyatakan lengkap.
Sementara 13 partai lain dinyatakan belum lengkap.
Parpol yang dinyatakan lolos tahap kelengkapan berkas.
Di antaranya Partai Demokrat, PKB, Partai Berkarya, dan Partai Garuda.
Sementara 13 dari 27 parpol pendaftar dinyatakan belum melengkapi berkas pendaftaran.
Sampai dengan batas waktu yang sudah ditentukan, yakni 17 Oktober 2020.
Beberapa di antaranya merupakan pemain lama dalam pemilu 2014.
Seperti PKPI dan Partai Bulan Bintang, serta pendatang baru Partai Idaman.
Di Undang-Undang Nomor 7 2017 juga ditentukan di pasal 1.
Bahwa partai politik yang hendak menjadi peserta.
Pemilu 2019 itu adalah wajib mendaftar.
Dan kemudian mendaftar itu artinya apa?
Menyerahkan surat pendaftaran dan juga disertai dengan dokumen persyaratan secara lengkap.
Di undang-undang ditentukan secara lengkap.
Dan dokumen secara lengkap itu apa?
Diatur di pasal 177 Undang-Undang Nomor 7 2000.
Sehingga dengan begitu partai yang akan diikutkan.
Di dalam penelitian administrasi ya partai yang dokumennya lengkap.
Komisi Pemilihan Umum menyatakan pendaftaran 13 partai politik tidak diterima.
Parpol-parpol ini tidak memiliki berkas persyaratan yang lengkap.
Hingga batas waktu pendaftaran yang telah ditentukan.
Parpol yang ditolak adalah Partai Indonesia Kerja.
Partai Keadilan dan Persatuan Indonesia atau PKPI.
Partai Bhinneka Indonesia, Partai Bulan Bintang.
Partai Islam Damai dan Aman atau Partai Idaman.
Dan PNI Marhaenisme. Partai Pemersatu Bangsa.
Partai Pengusaha dan Pekerja Indonesia.
Partai Rakyat, Partai Reformasi.
Partai Republik, Partai Republikan.
Dan Partai Suara Rakyat Indonesia.
Parpol dokumennya sudah diterima KPU.
Yakni Partai Perindo, Partai Solidaritas Indonesia atau PSI,
PDI Perjuangan, Partai Hanura, Nasdem, PAN, PKS, Gerindra, Golkar, P3,
Partai Berkarya, Partai Demokrat, PKB, dan Partai Garuda.